Kementerian Kesehatan belum dapat memastikan virus yang menyebabkan hepatitis akut.
Penyakit yang hingga Senin 9 Mei sudah menyerang 15 anak-anak.
Juga menyebar di Italia, Spanyol, Amerika Serikat, dan jumlah kasus tertinggi terdapat di Inggris.
Kementerian Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dalam keterangan pers pada Senin menyatakan.
Menduga penyakit tersebut disebabkan virus adenovirus tipe 41 dan menular melalui saluran pencernaan.
Saat ini Kementerian Kesehatan masih melakukan penelitian dengan Badan Kesehatan Dunia WHO dan beberapa negara.
Pemerintah mengimbau masyarakat untuk terus menjaga kebersihan dan selalu mencuci tangan sebelum makan.
Kami sendiri sudah melakukan koordinasi.
Dan diskusi dengan teman-teman dari CDC Amerika dan juga dengan CDC-nya Inggris sehari sesudah Lebaran.
Dan kami sudah mendapatkan banyak informasi dari mereka.
Adanya dugaan 3 pasien yang dirujuk ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Meninggal karena terjangkit hepatitis akut.
Menjadi perhatian khusus Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Wagub menyatakan telah meminta Dinas Kesehatan untuk berhati-hati dalam meneliti kasus hepatitis akut ini.
Guna mencegah peningkatan kasus serupa.
Kami minta kepada Dinas Kesehatan untuk lebih berhati-hati.
Dan lebih memperhatikan.
Apa sebenarnya yang terjadi.
Ini masih dalam proses ya.
Nanti kita tunggu hasilnya.
Apakah betul dugaan hepatitis akut A tadi?
Atau ada penyebab lain.
Pencegahan terhadap kematian anak.
Mengantisipasi ancaman penyakit hepatitis akut.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan
Rumah sakit di Jawa Tengah sudah bersiap jika sewaktu-waktu menerima pasien hepatitis akut.
Ganjar juga mengimbau.
Semua pihak waspada.
Anak-anak diharap menjauh dari keramaian dan memperketat protokol kesehatan.
Selain itu, pemerintah Jawa Tengah akan menggencarkan imunisasi anak lengkap.
Sejak lahir hingga kelas 6 sekolah dasar.
Tetap kita mesti menjaga kesehatan anak.
Cuci tangan ya.
Kalau perlu tidak di tempat-tempat yang memang anak-anak berkerumun dalam keramaian.
Ya, apalagi mereka yang balita-balita ini kan.
Baru imunisasi-imunisasi ya.
Dan imunisasinya kita minta untuk segera selengkap mungkin dilakukan percepatan.
Hingga Senin, pemerintah Jawa Tengah belum menerima laporan.
Adanya pasien hepatitis akut di wilayahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.